Masih seputar penetapan status tersangka terhadap Ketua Umum Partai Golkar yang juga Ketua DPR RI Setya Novanto dalam kasus megakorupsi KTP elektronik.
Partai Golkar akan mengajukan pra-peradilan atas penetapan Setia Novanto sebagai tersangka kasus korupsi IKTP.
Sekjen DPP Partai Golkar Idrus Marham menegaskan pra-peradilan ini bukan sebagai bentuk perlawanan kepada KPK.
Sebaliknya, mekanisme hukum di Indonesia membolehkan adanya pra-peradilan.
Pengajuan pra-peradilan setelah Setia mendapatkan surat resmi penetapan tersangka oleh KPK. Tidak ada perlawanan, tetapi kita menempuh, ya bukan, sekali lagi saya katakan, di sini bukan paradigma perlawanan atau permusuhan. Ya, karena
Berjalan pada koridornya, proses hukum yang dilakukan KPK kita hormati, tetapi juga kami dari DPP Partai Golkar juga punya hak. Jadi sistem hukum kita memberikan juga hak kepada kami untuk menempuh proses-proses yang ada.